Masyarakat pengguna transportasi umum kini diperkenankan untuk tidak menggunakan masker.
Kalau pakai mixer yang konvensional kata abangnya paling sebulan ya bang?